Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Jalan layang Cipinang Lontar hari ini secara resmi dibuka untuk kendaraan roda 2 dan 4.
Jalan layang Cipinang Lontar sepanjang 700 meter dengan lebar 13 meter ini dibangun untuk mengurangi kemacetan.
Akibat adanya perlintasan sebidang dengan rel kereta api Jakarta Bekasi.
Satu lagi proyek infrastruktur DKI Jakarta diresmikan, yakni Jalan Layang atau Flyover Cipinang Lontar.
Proyek pembangunan flyover yang sudah dikerjakan sejak Maret 2017 ini.
Akhirnya dibuka dan diresmikan oleh Kepala Dinas Bina Marga DKI Jakarta, Yusmada Faisal pada hari ini.
Arus lalu lintas dari arah Jatinegara menuju Rawamangun pun maupun sebaliknya.
Kini tak harus melewati perlintasan sebidang dengan rel kereta api.
Dan pembukaan lintas atas ini secara paralel juga akan menutup total perlintasan sebidang dengan rel kereta jurusan Jakarta-Bekasi.
Coba, ya, ulangi uji coba pembuka jalan open traffic.
Sambil kita akan evaluasi ya ini perilakunya itu.
Pengkondisian dari para pengendara dengan infrastruktur yang baru.
Dan ketika diuji coba ini, perlintasan kereta api itu akan kami permanenkan ditutup.
Jadi semua mulai hari ini semuanya lewat di atas ini dua arah.
Baik dari arah Jatinegara ke Rawamangun maupun Rawamangun ke Jatinegara.
Dan kini kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma.
Di Jalan Layang Cipinang, Jakarta Timur.
Selamat siang, Mila.
Bagaimana kondisi lalu lintas pasca difungsikannya Jalan Layang Cipinang Lontar?
Apakah semakin lengang begitu atau masih sama saja?
Selamat siang, Anissa.
Seperti tadi sudah disampaikan bahwa hari ini betul memang jalan layang atau flyover Cipinang Lontar sudah diresmikan.
Oleh Kepala Bina Marga DKI Jakarta, Yuspada Faisal, pada pukul 9 pagi tadi.
Dan artinya hari ini juga kendaraan baik roda 2 maupun roda 4 sudah bisa melintasi flyover yang ada di belakang saya ini.
Mungkin kamera bisa mengarahkan lebih dekat ya.
Menjawab pertanyaan Anda, Anissa.
Apakah kemudian lalu lintasnya memang lengang atau padat begitu?
Jadi memang sejak kemudian tadi pagi dibuka, sejak pukul 9 arus lalu lintas di kawasan flyover Cipinang Lontar ini.
Lengang begitu ya.
Tidak ada kepadatan lalu lintas yang terjadi.
Ini tentu saja berbeda dengan keadaan sebelumnya pada saat flyover Cipinang Lontar ini belum dioperasikan.
Kita tahu bahwa titik ini, tempat saat ini saya melaporkan ini sebenarnya dekat dengan perlintasan sebidang dengan rel kereta api jurusan Jakarta-Bekasi.
Dan biasanya memang sering sekali, terutama pada jam-jam padat, pada saat berangkat bekerja atau pulang kerja.
Ini di titik ini biasa terjadi kemacetan.
Panjangnya bisa mencapai 200 sampai 300 meter.
Apalagi jika pada saat kemudian terjadi perlintasan ini, kereta api juga melintas.
Jadi artinya memang waktu macet atau waktu berhenti kendaraan ini juga cukup lama sehingga impact-nya atau dampaknya ini kemacetan juga jauh lebih panjang begitu.
Tapi kalau kemudian kita bahas sedikit ya secara konstruksi tadi seperti disampaikan dalam laporan sebelumnya.
Bahwa jalan layang ini panjangnya adalah 700 meter, begitu lebarnya 13 meter.
Secara tadi kita lihat fasilitasnya pendukung seperti misalnya rambu-rambunya, kemudian jalannya memang sudah halus, kemudian lampu penerangan juga sudah terpasang.
Sejauh ini bisa disampaikan bahwa ini sudah sangat representatif untuk kemudian dilalui oleh pengguna kendaraan.
Tapi memang harus dilihat lagi lah pada jam-jam padat, terutama pada pagi maupun sore hari, bagaimana keefektifan dari flyover Cipinang Lontar ini.
Tapi sejauh kemudian tadi kami juga sempat mewawancarai salah satu pengguna jalan yang menyampaikan bahwa
Dia memang sering kali melewati kawasan ini, jadi sudah tahu biasanya bagaimana sebelum dibangun atau dioperasikan flyover Cipinang Lontar ini.
Biasanya di titik ini sampai dengan selesai perlintasan sebidang, Anissa dan juga pemirsa, pada saat kondisi macet dia harus melalui lintasan ini atau melalui jalanan ini.
Kurang lebih sekitar 15 sampai 20 menit.
Tadi kami mencoba juga, saya sudah mencoba menggunakan mobil, kita bisa melaju kendaraan kita sampai dengan kecepatan 40 sampai 60 km per jam, kurang dari 3 menit.
Jadi antara 1,5 sampai 2.
Menit begitu ya, itu dalam kondisi lengang sekali. Jadi memang cepat sekali.
Mudah-mudahan ini juga menjadi salah satu cara juga dan juga solusi untuk meminimalisir dan mengurangi kemacetan di berbagai titik di wilayah Jakarta.
Salah satunya di kawasan Jakarta Timur, sehingga masyarakat bisa merasakan manfaatnya.
Tapi kalau kita bicara soal apa saja infrastruktur yang sudah dibangun oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta, memang ini menjadi salah satunya.
Sebelum ini kita tahu sudah ada flyover Pancoran yang juga sudah diresmikan. Dan memang kalau kita lihat ada terlihat sedikit perbedaan ya.
Kalau kemudian saya juga merasakan sendiri karena sering sekali melewati flyover Pancoran.
Di flyover Pancoran sendiri memang terasa sekali, begitu melewati flyover jalanan lengang begitu ya, tidak terjadi kepadatan.
Tapi biasanya pada saat jam-jam kerja, begitu kita turun dari flyover Pancoran, kita sudah dihadapkan pada kemacetan lalu lintas yang cukup panjang.
Jadi pada saat berangkat bekerja pagi begitu ya, dari titik turun flyover Pancoran sampai dengan depan kantor itu bisa menghabiskan waktu antara 15 sampai 20 menit, jadi cukup panjang.
Nah, nanti sebenarnya sih sangat menarik jika kita akan melihat apakah pada jam-jam padat, terutama pada saat pagi maupun sore hari, flyover Cipinang Lontar ini juga cukup efektif.
Tapi kalau kemudian dilihat dari bagaimana rekayasa lalu lintas yang sudah dilakukan, tampaknya sih memang cukup efektif untuk mengurangi tingkat kemacetan.
Meskipun sebenarnya ya kita tahu masih ada saja kemudian warga yang melintas di bagian bawah.
Padahal sebenarnya tadi dari Kepala Dinas Bina Marga menyatakan secara bertahap, memang secara paralel.

Perlintasan sebidang ini sejalan dengan kemudian pengoperasian flyover Cipinang Lontar ini akan ditutup permanen.
Jadi sudah tidak boleh lagi ada kendaraan baik roda 2 maupun roda 4 yang melintasi di bawah begitu ya. Semua harus lewat flyover.
Satu lagi Anissa, saya gambarkan persis di belakang saya ini, kamera mungkin bisa mengarahkan dekat dengan truk Dishub yang kemudian kita lihat.
Ini ada separator yang sudah dipasang.
Biasanya memang ini menjadi titik kemacetan. Mengapa?
Karena arus lalu lintas baik dari wilayah Rawamangun menuju Jatinegara maupun dari Jatinegara menuju ke Rawamangun suka atau sering kali berputar arah atau melakukan U-turn di kawasan ini.
Jadi ini menjadi salah satu rekayasa lalu lintas juga yang dilakukan oleh Dishub dan juga Polda Metro Jaya.
Salah satunya adalah dengan menutup lintasan ini sehingga memang tidak akan menimbulkan kemacetan di titik setelah flyover Cipinang Lontar ini dilalui.
Dan kalau kita bicara soal kemacetan, saya juga ingin share sedikit ya, bagaimana kemudian peringkat kemacetan di Jakarta khususnya dan juga Indonesia.
Dari data terakhir yang kemudian dirilis oleh INRIX, salah satu lembaga riset yang berbasis di Washington DC, Amerika Serikat, yang menyatakan dan menempatkan Jakarta ini menjadi kota termacet nomor 12 di dunia.
Jadi di luar Amerika Utara dan juga Eropa, ini merupakan peringkat kedua di kawasan Asia setelah Bangkok.
Anda bisa bayangkan, Anissa dan juga pemirsa, bahwa kita
Yang setiap hari harus berhadapan dengan kemacetan ini harus menghabiskan waktu di jalanan, membuang bahan bakar tenaga kita ini sebanyak 63 jam setiap tahunnya.
Ini artinya di bawah memang Bangkok yang paling tinggi memang di kawasan Asia yang menghabiskan waktu bermacet-macet di jalanan ini 64 jam setiap tahun.
Mudah-mudahan ini juga menjadi sebuah langkah yang bisa dirasakan manfaatnya oleh warga ibu kota, salah satunya dari pembangunan dan pengejotan.
Infrastruktur di wilayah Jakarta. Tapi yang juga kita tunggu bersama adalah proyek transportasi publik yang juga saya kira ini juga cukup efektif nanti untuk mengurangi kemacetan kalau kemudian perilaku kita warga Jakarta ini sudah mau menggunakan kendaraan umum begitu. Mudah-mudahan saja kita berharap semakin tahun begitu ya, selaras dengan proyek-proyek infrastruktur dan juga
Jakarta ini bisa terus ditekan. Anissa, kembali ke studio.
Baik, terima kasih Miladia Rahma atas laporan langsung Anda dari kawasan Jakarta Timur.
Selamat kembali melanjutkan tugas dan selamat menikmati jalanan yang lebih lengang.